Ki, Andin mana?
Mbak Andinnya nggak ada, Mas Al.
Lagi pergi, lagi cari stroberi.
Katanya lagi perawatan gitu.
Kenapa beda dengan yang Al bilang?
Dia bilang kalau mamanya sibuk.
Setelah pesta ini aku harus tanya sama Al.
Pak, itu pengantinnya kenapa kabur ya, Pak?
Ada apaan ya?
Silakan, Pak.
Mas Al mau pergi ke mana?
Saya nggak tahu, Mbak.
Kamu kenapa nggak bisa nggak tahu?
Kamu kan personal asistennya?
Dia mau pergi ke mana bilang sama aku.
Maaf, Pak, saya benar-benar nggak tahu.
Aku
sudah razak everythingitu membuatku bangga
Mas Al pergi, Pa.
Semua orang yang di sini juga lihat kalau Al pergi.
Tapi perginya ke mana, Din?
Aku juga gak tahu dia pergi ke mana.
Gimana sih? Kamu kan istrinya.
Masa kamu gak tahu suami kamu pergi ke mana?
Udah Mbak, gak usah dipusingin.
Gue tau lah.
Dia pasti sibuk banget dan harus ngurusin yang harus diurusin sekarang.
Makanya dia langsung pergi.
Pak Al memberi perintah untuk menyudahi pesta ini.

Ngapain masih di sini?
Ganti bajunya, kita istirahat.
Akhirnya datang juga Mbak Andin.
Rumah tangganya Mas Al.
Saya disuruh ke sini buat bantu-bantu.
Kopernya saya bantu ya, Mbak.
Mas Al ke mana ya?
Pergi sebentar, dia ada kerjaan.
Ya, Mas Al memang sibuk sih.
Malam pengantin gini.
Istrinya malah ditinggal.
Duh, kasihan banget sih Mbak Andin.
Ya mungkin karena ada kerjaannya.
Jadi harus pergi.
Yaudah kalau gitu ya saya anterin yuk ke dalam yuk.
Mbak Andin sama Mas Al buat.
Ini bagus banget loh.
Ya harus dong, Mbak Andin.
Kan ini kamar buat honeymoon.
Alias bulan madu.
Mas Al kabarin kamu nggak dia datang jam berapa?
Kiki tinggal dulu ya.
Selamat menikmati kamarnya.
Gimana kondisi Rena, Bu?
Dia masih manggil-manggil bapak terus.
Lihat siapa yang datang.
Kenapa, Om Al?
Om Al kepingin Reina itu jadi anaknya Om Al.
Terus Rena punya mama ya dong.
Rena ada mamahnya.
Mau lihat fotonya dong.
Om Al kasih unjuk ya.
Wah, cantik banget, Om.
Tapi sayangnya, dia dan keluarganya sudah membuang kamu ke sini.
tidak ada yang bisa disuruh
Kamu kok belum tidur? Ini udah jam 2 pagi loh.
Terus itu kamu lagi nelfon siapa?
Ada sedikit soal kerjaan.
Jam segini banget kamu teleponnya.
Emang nggak bisa besok pagi gitu jam 6?
Ya terus ngapain sekarang kamu teleponnya?
Lebih baik aku telpon Al.
Aku harus tahu.
Kenapa dia merahasiakan ini?
HP Al nggak aktif.
Apa aku coba telepon Andin aja ya?
Al belum pulang juga.
Kalau misalkan papa tahu Mas Al belum pulang, dia pasti khawatir.
Selamat pagi, Pak.
Kok kamu gak ngabarin papa udah nyampe semalam?
Al datang jam berapa?
Oh, itu Pak tadi.
Setelah aku pulang, gak lama kemudian.
Soalnya aku sibuk banget ngobrol sama Mas Al.
Ini aku juga lagi mau sarapan sama dia.
Ya, ya, nggak apa-apa.
Papa mau ngomong dong sebentar sama Al.
Tadi Papa coba telepon handphonenya nggak aktif soalnya.
Oh ini Pak, Mas Al lagi mandi.
Dan aku rasa kayaknya Mas Al juga matiin deh handphonenya.
Supaya nggak diganggu.
Aduh, Papa jadi ganggu kalian nih.
Maaf ya, udah papa nggak mau ganggu kalian lagi.
Salam buat Al ya.
Terima kasih, Pak.
Selamat pagi, Bu.
Selamat pagi, Pak. Silahkan duduk.
Saya jadi nggak enak, Pak.
Menginap di sini.
Gak apa-apa, Bu.
Ini buku nikah saya, Bu.
Seperti janji saya ke ibu waktu itu.
Kalau secepatnya saya akan menikah.
Jadi sekarang saya sudah memenuhi syarat.
Untuk menjadi orang tua angkatnya Reina kan?
Maksud saya meminta Pak Al datang ke sini.
ingin menyampaikan kabar
kalau ada yang ingin menikah
kalau ada yang ingin menikah
Kalau ada pasangan suami istri yang mau mengadopsi Reina.
Mereka sedang dalam proses.
Menunggu keputusan dari Dinas Pekerja Sosial.
Kans mereka cukup besar.
Untuk mendapatkan Raina.
Dan rencananya setelah mengadopsi Rena,
Mereka akan membawa Rena ke Kalimantan.
Karena calon ayah Reina ini.
akan dimutasi ke banjarmasya
dan rekan rekannya akan meminta
untuk mengambil rekan rekan
Dari tempatnya bekerja.
Enggak, bu.
Saya nggak mau Rena diadopsi orang lain.
Saya yang akan jadi orang tua angkatnya Reina.
Saya kasih 300 juta.
Kalau misalkan kurang.
Ibu tinggal bilang aja ke saya.
untuk rekan rekan saya

Cegah pasangan suami istri itu.
Untuk mengadopsi Rena.
Saya tidak bisa menerima ini.
Kalau Pak Al ingin menjadi orang tua angkatnya Rena.
Satu-satunya cara adalah.
Pak Al harus secepatnya menikah.

nggak pakai gitu
Lakukan untuk.
Memperjuangkan kamu.
Apa yang Bapak lakukan itu terlalu nekat, Pak. Sampai masuk ke dalam kebakaran untuk
Harus terlihat sangat sempurna, Ren. Supaya Andin cepat menikahi saya. Sebentar ya, Pak.
Ini Pak, ini berkas permohonan adopsi Rena. Tolong Bapak isi. Nanti di akhir berkas Bapak
Tanda tangani. Sekaligus tanda tangan istri Bapak. Nanti Bapak kembalikan kepada saya supaya bisa
Baik, Bu. Secepatnya nanti saya akan kembalikan lagi ke Ibu. Ini saya bawa pulang dulu ya, Bu, berkasnya. Saya
Isi di rumah. Baik, Pak. Saya pamit ya, Bu. Silakan, Pak. Terima kasih banyak. Sama-sama.
Mari. Gua akan melakukan apa pun untuk memenangkan Reina.
Ya Allah, Mas Al ke mana sih? Kiki juga nggak tahu apa-apa. Aku ngapain coba?
Di sini kalau misalkan Mas Al nggak ada.
Alhamdulillah akhirnya kamu pulang juga, Mas. Kamu dari mana? Aku udah nungguin dari tadi, Mas.
Tanda tangan. Tanda tangan.
Ini apa? Gak usah dilihat-lihat, langsung tanda tangan.
Aku ambilin minumnya. Nggak usah. Duduk. Duduk.
Ini apa? Gak usah dilihat-lihat, langsung tanda tangan.
Mas, kamu kenapa sih?
Mas, kenapa sikap kamu berubah?
Kau marah sama aku?
Salah aku apa?
Saya nggak punya waktu banyak untuk ngobrol sama kamu.
Mas, start dulu dong, Mas.
Kamu pergi ke mana lagi sih, Mas?
Mas, jangan pergi dulu dong, Mas.
Kenapa sekarang sikapnya Mas Al berubah?
Nggak perlu aku anterin ke bandara.
Papa udah mesen taksi kok.
Mama sama papa nanti kalau udah sampai kabarin ya.
Oh iya, Mama itu dapat villa dari teman Mama.
Villanya itu dari hari ini sampai lusa.
Karena mereka tahu kalau mama papa lagi di Jakarta.
Gimana kalau kalian berdua aja yang pakai?
Tapi sayang, aku tuh gak ada pemotretan.
Kita bisa ke sana liburan ya.
Ya, kerjaan aku gimana?